Kementerian Agama Kota Sorong dan BMKG bersama tim Hisab dan Tanda Waktu Kota Sorong Kamis sore melakukan pemantauan hilal dari lantai atas Hotel Waigeo di Jalan Yos Sudarso, Kota Sorong, Papua Barat Daya.
Dengan menggunakan teropong khusus, kondisi cuaca Kota Sorong terpantau cerah dan sedikit berawan.
Memungkinkan hilal sebagai penentu pelaksanaan Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah bisa terlihat.
Namun tinggi hilal yang hanya sekitar 1 derajat sehingga hilal kemungkinan tidak terlihat di Sorong.
Untuk wilayah Papua Barat Daya, pemantauan hilal dilakukan hanya di dua titik.
Sementara untuk Provinsi Papua Barat, pemantauan dilakukan di Kota Manokwari.
Bagaimana pantauan hilal 1 Syawal 1444 Hijriah dari Sorong, Papua Barat Daya?
Jersey, bagaimana pantauan hilal di sana? Apakah sudah ada peningkatan derajat dari hilal?
Rifana, hingga sore ini di batas akhir dari pemantauan hilal, ternyata untuk wilayah Papua Barat Daya, untuk Kota Sorong dan sekitarnya,
Sampai saat ini hilal belum terlihat karena memang ketinggian hilal yang hanya.
8 derajat, sehingga membuat hilal sama sekali belum terlihat di wilayah timur atau di wilayah kami di Papua Barat, Papua Barat Daya di Sorong.
Demikian, Rifana.
Apakah lokasi pemantauan hilal di sana kemudian dipadati warga yang sama-sama ingin mengetahui proses pemantauan hilal?
Pemantauan hilal di saat ini hanya diikuti oleh tim.
Dan juga penentu waktu dari Kota Sorong dan juga Kementerian Agama dari Kabupaten Sorong, Kabupaten Sorong Selatan.
Juga Tambrauw dan Kabupaten Maibrat serta Raja Ampat yang datang di sini bersama-sama melakukan pemantauan hilal.
Namun sampai saat ini belum terlihat.
Dan untuk pemantauan hilal sendiri ini oleh pihak BMKG.
Dilakukan secara live streaming di channel BMKG sehingga masyarakat bisa memantau langsung pemantauan hilal yang dilakukan di sore menjelang malam hari ini.
Dan untuk wilayah Sorong, Papua Barat dan sekitarnya, Papua Barat Daya dan sekitarnya maksudnya.
Penentuan untuk 1 Syawal semuanya menunggu dari keputusan sidang isbat yang rencananya dilakukan di malam.
Demikian, Rifana.
Baik, terima kasih.
Jersey Allen atas laporan lengkap Anda, selamat bertugas kembali.